Motornya Kang Ojak nganggur, dia pakai motor kantor.
Ya udah, saya pakai aja.
Wah, hebat, eh. Selamat bergabung di tukang ojek pengkolan.
Pur, kata bapak saya.
Bapak lu mau belain temen lu?
Bukan atuh Pur, kata bapak saya.
Kalau ada yang mau ngajak salaman itu harus diterima.
Berarti bener, bapak lu belain temen lu.
Berarti bapak saya nggak sengaja, Pur.
Bukan buat elu.
Buat siapa, Mak?
Buat calon mantu gua.
Udah bangun sono kasihin.
Mak aja, Udin malu, Mak.
Punya anak satu udah tua, kelakuan masih bocah aja.
Nih, ketan bumbu.
Bikinan nyak sendiri.
Kagak. Makan dah.
Masa begitu doang kagak berani?
Udin jalan dulu, Mak.
Ya, bekalnya jangan lupa ya.
Ntar yang siang emak.

Ya udah, ntar sore lu jemput gua lagi di sini.
ntar is siapa ini anjing mah
Si Tati bikin kue. Mau, Be. Ini juga.
Ya be, ntar dulu beberes rumah dulu.
Hehehe. Gua demen dah lihat lo rajin, biar kata lo orang Jawa.
Kagak salah si Tajudin milih lu.
Surti mana sih? Kok belum datang juga?
Tahu tuh, di SMS udah, di telepon juga udah.
Dia lagi beberes dulu, baru bakalan nongol.
Emak.
Mbak Tati, maaf telat. Tadi habis beres-beres rumah dulu.
Hari ini Ani nerima makanan dari emak gua.
Eh, lu kagak dengar gua.
Tentu dengar, Bos. Tapi apa daya, mata saya masih mengantuk.
Kan yang ngantuk mata loh, kuping tetap dengar.
Ngapain aja loh jam segini masih ngantuk? Ronda.
Bukan, Bos. Semalam saya mimpi buruk.
Makanya kalau mau tidur jangan ngaca.
Ngojek. Motornya Kang Ojak nganggur, dia pakai motor kantor.
Ya udah, saya pakai aja.
Wah, hebat, euy. Selamat bergabung di tukang ojek pengkolan.
Mana sih ojak?
Bapak lu mau belain temen lu?
Bukan atuh Pur.
Kata bapak saya, kalau ada yang mau ngajak salaman itu harus diterima.
Berarti bener, bapak lu belain temen lu.
Berarti bapak saya nggak sengaja, Pur.
Jatah saya atuh.
Wah, tukang ojek baru, cuy.
Saya gantiin Kang Ojak sementara.
Biar nambah rame.
Bukannya bikin rame pangkalan.
Malah bikin sepi rejeki.
Jangan gitu, cuy.
Rezeki itu udah ada yang ngatur.
Eh, lu belain dia?
Jangan marah dong, cuy.
Es dawet ya.
Santannya banyakin juga.
Nggak sehat, cuy.
Memang 20% Pak, tapi buat Bapak bolehlah nanti kita.
jangan ganggu vetek
Matic, Pak. Kayaknya kurang cocok deh buat.
Bapak yang maco. Terus cocoknya?
Cocoknya, nah ini nih motor laki.
Oh iya. Kok kalian diem-dieman? Sakit gigi ya?
Bonusnya ada jaket, helm, dan servis gratis selama 1 tahun.
Wah, oke. Nanti sore saya datang ke kantor.
Oh nggak perlu Pak, Bapak udah nggak perlu repot lagi.
Biar nanti semua kita yang urus.
Oh, terima kasih, terima kasih, Mbak. Sama-sama, Pak. Pak, terima kasih.